Detik-detik penyekapan terekam CCTV yang kemudian dirilis Polres Metro Depok, Jawa Barat.
Video amatir juga merekam pembebasan korban yang disekap di Hotel Margo.
Di Jalan Margonda Raya sejak Rabu 25 Agustus hingga Jumat 27 Agustus silam.
Korban merupakan direktur utama yang dituding menggelapkan dana perusahaan.
Pihak perusahaan meminta korban mengembalikan aset dan harta kekayaan.
Selama 5 tahun menjabat sebagai direktur utama.
Kasat Reskrim Polresto Depok AKBP Yogen Heroes Baruno pada Senin.
Membeberkan kronologi penyekapan.
Agustus itu ada kejadian diduga penyekapan saat itu di Hotel Margo.
Kemudian kita tindak lanjuti dengan membawa korban sekaligus terduga pelaku.
Itu dua orang ya yang diamankan oleh pihak Security Margo.
Korban bersama istrinya dilarang keluar kamar hotel oleh para pelaku.
Kejadian bermula dari tudingan penggelapan uang perusahaan sebesar 73 miliar rupiah.
Yang dilakukan sang direktur utama.
Saat ini dua pelaku masih diperiksa di Mapolresto Depok.
Sementara 5 orang lainnya yang diduga ikut terlibat masih dalam pengejaran.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.